Keinformasi lain, Komisi Pemilihan Umum bersikukuh mengesahkan peraturan KPU nomor 20 tahun 2008.
Meskipun Menkumham menolak menandatangani dan juga mengundangkan PKPU terkait dengan larangan narapidana korupsi maju sebagai caleg.
KPU menegaskan PKPU tetap berlaku meskipun ditolak DPR dan juga pemerintah.
Ketua KPU Arief Budiman menegaskan semua partai politik wajib mentaati PKPU tersebut dengan tidak mencalonkan mantan napi koruptor.
Bandar narkotika, dan pelaku kejahatan seksual sebagai calon anggota legislatif.
Menurut KPU, lembaganya berhak mengesahkan PKPU larangan mantan napi korupsi karena tahanan pendaftaran caleg sudah dekat.
KPU siap menghadapi gugatan uji materi PKPU di Mahkamah Agung jika ada pihak yang keberatan dengan pengesahan PKPU tersebut.
KPU telah mengantisipasi jika MA menggugurkan PKPU tersebut dan menjamin tidak ada tahapan pemilu legislatif yang akan terganggu.

Peserta pemilu untuk menjalankan tahapan itu. Pemerintah akan tetap melantik calon kepala daerah yang menjadi tersangka selama
Belum ada kekuatan hukum tetap.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo mengatakan pihak Kemendagri akan tetap melaksanakan pelantikan tersebut sesuai dengan peraturan undang-undang yang berlaku.
Mendagri juga mengatakan jika di kemudian hari sebelum atau sesudah pelantikan calon kepala daerah yang menjadi tersangka terbukti bersalah,
Maka jabatannya akan dicabut atau dibatalkan.
Cahyo mengimbau Komisi Pemberantasan Korupsi agar proses persidangan calon kepala daerah yang menjadi tersangka diharapkan segera selesai.
Namun ia menolak jika dikatakan melakukan intervensi dalam proses hukum.